Lagi tuh cewek? Kayaknya dia gak bakal lewat sini deh. Jalan buntu gini.
Deh, gue cabut, gue cari tempat lain.
Sama-sama.
Perasaan gue udah bolak-balik lo jalan di sini.
Mana sih dia?
Apa jangan-jangan Rifki lewat jalan ini?
Semoga kali ini feeling gue bener.
Mana lagi tuh cewek?
Kayaknya dia gak bakal lewat sini deh.
Jalan buntu gini.
Yaudah deh, gue cabut, gue cari tempat lain.
Tolong, tolong, ada orang gila di bawah, tolong.
Putri lu di mana?
Tolongin gue.
Ini gue ada di bawah, tolong, tolongin gue. Ini gue.

Putri.
Putri, lo gak apa-apa?
Put, Put, Dewa harus selamatin gue dong, Dewa. Gue udah gak kuat.
Gue pasti bakal tolongin lo.
Tunggu di sini ya. Sat, Satria.
Tunggu bentar ya.
Pada ke mana sih?
Gue pakai apaan nih bantuin dia?
Gue cari sesuatu dulu.
Cepetan tolongin gue dong, Dewa. Dewa.
Pegang talinya.
Ayo, Bud. Bud, lu Bud.
udah ke sana
Pinggang lu. Ulur dulu.
Yang kuat, Putri. Kita yang kuat. Putar gitu. 3, 2, 1.

Ku harus bagaimana berjalan tanpa kamu? Apa
Aku.

Putri. Dewa, Dewa, Dewa. Lu ngapain mau ke sini? Ini kan rumah.
Dokter tau gak? Gua serius. Si Putih itu butuh dokter, dia tuh.
Sih? Mikir dong.
Gue bawa dia ke sini itu.
Supaya dia dapat pertolongannya cepat.
Punya dokter keluarga. Wah, wah, wah. Ngapain bocah ini ke rumah?
Bokap lu pulang gimana? Bokap gue tuh selalu meeting setiap hari Rabu.
Ada di sini juga dia gak bakal peduli. Udah gini aja ya.